Petugas Polrestabes Surabaya kembali menggerebek pesta seks pasangan sesama jenis di sebuah hotel di kawasan Jalan Jemur, Handayani, Surabaya.
Dalam penggerebekan itu, petugas mengamankan tiga orang laki-laki yang kedapatan telanjang dalam satu kamar hotel.
Penggerebekan yang dilakukan Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya ini terjadi di sebuah kamar hotel di kawasan Jemur Andayani, Surabaya.
Dalam penggerbekan ini, polisi mendapati tiga pasangan sejenis yang tengah pesta seks dan dalam kondisi telanjang bulat.
Penggerebekan berdasarkan penyelidikan secara mendalam pada transaksi prostitusi di sebuah grup media sosial Facebook.
Dari penggerbekan ini, petugas menyita handphone, kondom, lembar bukti pembayaran hotel, dan sejumlah uang tunai.
Menawarkan layanan seksual sejenis di grup Grindr ya, khusus dia untuk kaum gay.
Polisi menetapkan AA, seorang hairstylist warga Jalan Jaya Negara Mojokerto sebagai tersangka.
Ia terbukti telah menjual korban WC, seorang buruh pabrik di kawasan Tropodo Sidoarjo untuk pesta seks threesome.
Modusnya, tersangka menawarkan layanan seksual dan jasa pijat plus sesama jenis di aplikasi khusus gay dan di akun Facebook.
Layanan ini sendiri telah dilakoni tersangka sejak 6 bulan lalu dengan tarif 1 juta rupiah.
Selain keuntungan ekonomis, tersangka juga mengaku mencari kepuasan dari fantasi seks sesama jenis.
yang keras yang keras fantasi seksual sejak kapan kamu mengalami penyimpangan orientasi seksual dari kecil
Dan pasal mempermudah untuk dilakukannya perbuatan cabul dengan ancaman.
Pidana penjara paling lama 1 tahun 4 bulan atau denda paling banyak Rp15.000. Triburoto Punawanto, Surabaya.